Tadi penampilan anak-anak pantinya.
Menurut Mama gimana? Bagus nggak, Ma?
Bagus sekali, hampir sempurna.
Iya, syukurlah, Ma.
Mereka hebat ya.
Bisa menampilkan tarian daerah.
Padahal latihannya singkat.
Kan saya ngasih tahu.
Bupatinya juga dadakan.
Malah saya juga gak nyangka.
Kalau mereka ini berbakat seperti ini, Bu.
Raka mana sih?
Acara penting kayak begini kok dia malah gak kelihatan.
Raka pasti lagi sama perempuan gak jelas itu.
Saya permisi bentar ya.
Saya benar-benar nggak sengaja, Pak.
Udah gak apa-apa.
saya gak apa apa kok cuma bahasa gini aja
lagian salah saya juga
Lagian salah saya.
Juga.
kamu lagi bawa aku ke rumah
Kalau gitu saya nggak lihat.
kalau gitu saya gak liat
Iya, udah gak apa-apa.
Nanti aja ya Pak setelah acara.
Gak apa-apa sekarang aja.
Kayaknya penting banget.
Sampai kamu kirim pesan ke saya.

Sekarang kamu ke ruangan saya.
Gak apa-apa, nanti kerjaan kamu saya izin sama head chefnya.

kalau seperti itu malah saya makin gak enak
Saya.
Jadi omongan.
Nanti jadi fitnah kalau Bapak memperlakukan saya beda sama yang lain.
Itu nggak apa-apa.
Pokoknya setelah kamu ngomong sama saya,
Kamu boleh lanjut kerja lagi.
mama mau ngapain ke dapur

Justru harusnya mama yang tanya sama kamu.
Ngapain kamu di sini?
Kita itu kan lagi kedatangan tamu-tamu istimewa.
Kamu itu harus fokus dong sama pekerjaan.
Dan anak-anak panti itu juga lagi tampil di sana.
bukannya kamu harus ngurus perempuan ini
Bukannya kamu harus ngurus perempuan ini.
Fokus sama acara dulu, Pak. Saya kembali kerja.
Permisi, Bu. Pak.
Dampingi tamu-tamu kita.
Mama sekarang kayaknya lebih dekat sama anak anak panti.
Mungkin ke depannya.
Mama bisa nerima anaknya Mas Aldi.
Loh, kamu kok malahan bengong?
Iya, bentar, Ma. Aku.
Aku mau ganti baju dulu.
Baju aku basah.
Saya minta kamu tugasin Naya di ballroom sekarang.
Kamu ke ballroom aja ya.
Jaga stand di sana.
Apa nggak sebaiknya saya di sini aja ya, Chef?
Saya takut bikin kesalahan lagi nanti.
Apalagi di ballroom ada Bu Ajeng.
Udah, kamu gak usah mikir macam-macam.
Sekarang juga kamu ke ballroom ya.
saya selalu ganjar
ya enggan berhasil
bisaings kebenaran bosano
ibu saya tunggunyai
aku kabur banget
Kalian benar-benar hebat.
Nenek senang sekali.
Apalagi kamu, Bening.
Kamu tuh gemesin.
Nanti kalau Nini ada acara lagi di hotel.
Kalian yang isi acaranya ya.
Tapi nanti kita akan lebih bagus ya kan?
Nek, aku pengen ke toilet.
Ah, deket kok.
Terus saya belok kanan ya.
Ibu antar ya, Nak, ya.
Nggak usah, Bu.
Nah, kalian sekarang bisa tunggu di sana.
Buat jaga Tristan di Barong.

Sebentar ya, Pak.
Tadi penampilan anak-anak pantinya.
Menurut Mama gimana? Bagus nggak, Ma?
Bagus sekali, Bu.
Hampir sempurna. Mama suka.
Iya, syukurlah, Ma.
Nanti kapan-kapan kalau kita bikin acara lagi.
Kita undang anak-anak panti ya.
Hah, mau minum?
Boleh, tapi pelan-pelan ya.
Kalau aku samperin anak itu sekarang.
Pasti Bu Ajeng akan marah-marah sama aku.
Dia pikir aku gak fokus kerja.